Pokoknya kita pindah bikin tenda nggak di sini lagi.
Terserah mau pohon mana lah.
Terserah, yang penting mah jangan dekat-dekat pohon itu.
Oh, bagus juga ide Pak Rete.
Gimana kalau kita pindah aja camping di bawah pohon toge sekalian?
Bu, toge kan ngan sakieu.
Iya, jadi bagus kan? Pohonnya ketutupan sama kemahnya kita.
Lagian denger ya.
Ih, Pak Rete atuh jangan nabrak-nabrak.
Takut sendiri.
Pak, permisi, saya mau tanya.
Kali bapak-bapak ada yang ngeliat anak anak kami, Pak.
Satu cewek sama tiga cowok. Usianya teh kira-kira.
7 sampai 9 tahunan lah ya.
Jadi gini, Pak.
Kita teh sebenarnya lagi ngajak mereka camping.
Di dekat pohon yang gede itu.
Tapi mereka hilang sekarang.
Kita teh bingung nyarinya ke mana.
Kan kita teh lagi nyari. Ibu ini Gimana?
Kan sudah banyak kejadian aneh di sana.
Kenapa anak-anak malah diajak camping?
Iya nih, bukannya jagain anaknya.
Malah dibawa ke tempat yang angker.
Gini aja bapak-bapak, daripada demo di sini saut-sautan ya.
Gimana kalau bapak-bapak semua bantuin saya lah.
Mari kita bantu mereka untuk mencari anak-anaknya ya.
Sekarang kita ajak warga yang lainnya.
Ayo jangan lupa bawa senter nanti ya Pak ya.
Ka belah mana, Pak? Ka dieu we, Pak.
Serem banget sih.
Kadang kita sekarang di mana nih?
Aku juga nggak tahu, Rafa.
Ali, Rafa sama Adam mana? Kok gak bareng sama kalian? Nggak tahu, Tante. Tadi kami lagi.
Cari Rafa sama Adam makanya kesasar. Aduh.
Kedua anak itu sudah dibawa penghuni pohon.
Alah, kumaha kieu carana mah euy.
Kak Adam, Kak Adam bangun, Kak.
Kadang nggak apa-apa. Aku nggak apa-apa, Rafa. Kamu sendiri gimana? Nggak apa-apa, Kak.
Kita kabur. Aku nggak bisa bangun.
Pak, bener kan mereka berdua, Pak?
Yaudah kalau gitu ikut saya yuk.
Aduh, gimana ini ya?
Mana ya anak-anak teh?
Kok gak ketemu juga Pak Rete?
Tah eta saya juga bingung.
Takut ada apa-apa.
Ya ampun, kamu teh gak apa-apa?
Alhamdulillah ketemu juga.
Udah bikin kalian semua susah.
Emang kalian teh pada dari mana?
Kita kesesasar Pak RT.
Tapi malah nyasar.
Udah makanya, Pak.
Mendingan kalian semua itu jangan pada camping di sini.
Mendingan cari tempat yang lain nih, Bu.
Daripada ntar ada korban lagi kayak anak-anak ini.
Itu sih menurut saya, Bu.
Kalau ibu gak mau?
Ya tanggung sendiri resikonya, Bu.
Aku lihat Kunti di pohon itu semalam.
Naon sih kunta kunti kunta kunti.
Gak ada kunti-kuntian.
Tapi beneran, Mi.
Huntah hantu wae.
Pokoknya nggak ada yang kayak gitu-gituan.
Kalau ada yang mau disalahin.
Itu teh Pak Rete.
Nah, jadi ke urang.
Pak Rete kan pakai bikin acara aneh-aneh segala.
Eh, tau gak?
Mami dari tadi di sini.
Gak ada apa-apa.
Naon gak ada yang ngeganggu.
Kalau itu mah terserah ibu aja deh.
Kalau kita mah.
Takut banget, Bu, sama pohon itu.
Yaudah Bu, Pak.
Kalau begitu kita berdua pamit dulu ya.
Makasih ya, Pak.
Pokoknya kita pindah bikin tenda nggak di sini lagi.
Terserah mau pohon mana lah.
Terserah, yang penting mah.
Jangan dekat-dekat pohon itu.
Oh, bagus juga ide Pak Rete.
Gimana kalau kita pindah aja camping di bawah pohon toge sekalian?
Oge kan ngan sakieu.
Jadi bagus kan?
Pohonnya ketutupan sama kemahnya kita.
Lagian denger ya.
Yang namanya ujian terakhir dari camping itu ya uji nyali.
Tinggal kita lihat aja siapa yang kalah, kita.
Atau penghuni pohon eta.
Situ kan tahu.
Udahlah, mendingan kita voting aja.
Ayo ambil suara terbanyak.
Ah, udah Pak Rete gak usah pakai voting-votingan.
Pokoknya semua pasti setuju untuk tetap ada di sini.
Gak usah pindah-pindah.
Ya kan, Bella?
Dipolototan aing mah teu lucu.
Unggeukna oge teu rido kitu.
Eh, yang penting mereka semua setuju.
Emang di sini nggak ada apa.
Apa deh?
kau sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai